Kemudian jenis makanan yang tidak disarankan dipanaskan adalah sayur-sayuran.
Karena begini, ciri serangan teroris yang profesional itu adalah dilakukan secara mendadak ya.